Aja, Bu, istirahat. Gak apa-apa, Nak. Kamu kenapa? Kok kelihatan ngelamun sih? Gak apa-apa, Bu. Kamu mikirin Bapak ya? Iya, Bu. Habis Dewi sedih. Dewi kan nggak pernah tahu Bapak itu kayak gimana.
Kamu pengen tahu bagaimana bapak kamu, Wi?
Bapak kamu itu orangnya tampan.
Dan gagah, Wi.
Dan yang pasti dia itu sangat sayang sama kamu dan Sita.
Karena dendam ibu, kamu jadi tidak mengenal bapak kamu dan Sita.
Ibu tolong maafin Bapak ya.
Bapak kan udah meninggal.
Bu, kita sholat yuk.
Kita doain Bapak sama Sita.
Dewi pengen banget ngirim doa buat Bapak sama Sita.
algun saling menunggu
ketemu ke cecair
ketemu ke ceciir
Selamat pagi, Pak.
Pak, saya cuma ingin mengucapkan terima kasih.
Saya kemarin udah boleh nggak masuk.
Terus saya juga udah dikasih izin.
Saya sama ibu udah baikan, Pak.
Mulai hari ini saya juga udah siap kerja.
Lagian wajar kan?
Saya sebagai atasan itu perhatian sama pegawainya.
Jadi mulai sekarang,
Kamu gak perlu sungkan sama saya.
Kalau kamu perlu apa-apa,
Saya pasti akan bantuin kamu, Wi.
Yolan, lihat deh si Dewi.
Makin lengket aja tuh sama si bos.
Iya, nggak masuk.
Malah tambah dimanja.
Saya kerja dulu.
Ma, Satria pergi ke kantor dulu ya.
Jangan mau diremehin meskipun kamu buta.
Kamu tetap harus berusaha.
Oh.
Kalau kamu mau pergi, pergi aja.
Kamu nggak perlu pamit kok sama tante.
Mau pamit atau enggak juga nggak ngefek.
Kamu mau jahat sama tante atau enggak pun.
Posisi kamu di kantor aman-aman aja.
Jadi, paranormal lagi ribet komat kamit.
Nggak perlu sibuk-sibuk deh, pamit-pamit.
Kamu kan anak masnya Ratu di rumah ini.
Indi, apa-apaan sih kamu?
Bisanya bikin ribut.
Nenek udah gak apa-apa.
Kamu berangkat ke kantor sekarang.
Satria pergi dulu ya, Ma.
Gimana penampilan baruku?
Ngapain kamu dandan kayak gitu?
Penampilan baru aja.
Dari kemarin makan durian biar keren.
Mama suka kan?
Kamu itu kenapa sih kalau nggak aneh-aneh?
Mau Mama kasih ongkos buat ke dokter?
Buat periksa otak.
Kali-kali aja ada yang geser gitu.
Sampai kamu dandan kayak gini?
Pakai ubah penampilan seperti Tanti.
Mama emang dari dulu juga kayak begitu kan?
Kayak nggak tahu mama aja.
Badak bercula satu minum teh tarik.
Gak usah sok tahu dan sok baik.
Kalau udah jadi anak emasnya si bos.
Yang penting kan servisnya memuaskan.
Mendingan ke salon aja, biar makin disayang.
Udah siang loh, Wi.
Jangan lupa makan ya.
Tuh, disuruh makan.
Pokoknya gimana caranya kita mendapatkan iklan ini.
Dan iklan ini mencakup 4 negara.
Ada Jepang dan juga Singapura.
Terus gimana caranya?
Kalian semua itu memperoleh budgetnya.
Dan casting talentnya itu harus benar-benar tepat sekali.
Dan insya Allah kalau emang kita gol.
Kita akan dapat proyek ini.
ini semuanya pokoknya semuanya harus bangat

Woohoo!
Buat apa aku di kantor ini?
Aku ada di sini tapi nggak boleh ngerjain apa-apa.
Cuma makan gaji buta.
Cuma menemuin kantor aja.
Lebih baik aku samperin Dewi.
agung karena aku di kantor
Lagi.

iyeuh ke sakura bener
bener lagu ya

kamu iseng banget sih
Ci.
Tapi Sat, kamu ngapain ke sini sih?
Kamu nggak takut ya kalau nanti ada masalah lagi sama Bos Josh?
Aku nggak peduli, Wi.
Kamu kenapa, Sat?
Kamu udah pulang kerja kan, Wi?
Kamu mau nggak temenin aku makan siang?
Ada yang mau aku omongin sama kamu.
Aku lagi ada masalah, Wi.
Ntar kamu serimpet lagi.
Aduh, susah, ntar aja deh.
Kamu belum makan siang, kan?
Makan siang sama mama yuk.
Mama bosen di rumah.
Gitu deh anak mama.
Ya udah, bentar lagi Mama jemput ya.
Iya, aku tunggu ya.
Terima kasih ya, Mbak.
Loh, Dewi, Satria.
Kalian makan di sini juga rupanya.
Aku memang ngajak Dewi ke sini suruh cobain makan di restoran ini kan enak banget.
Kita duduk di sini aja ya, Andre, yuk. Yuk.
Kita pindah restoran aja ya, Ma.
Sepupu aku ya. Kamu tahu.
Kenapa tiap kali Andre marah banget sama aku, hati aku terasa sakit?
Andre, apa kamu nggak sadar kalau sebenarnya hati aku ini udah terisi sama kamu?
Wi, kamu kenapa? Kamu kok diem aja?
Kamu masih mikirin Andre ya?